Jakarta Toys and Comics Fair 2017 kembali digelar ke-13 kalinya.
Acara berlangsung di Balai Kartini, Jakarta selama 2 hari.
Acara ini menjadi ajang bertemunya komunitas pecinta mainan komik maupun cosplay tanah air.
Berbagai merek produsen mainan dari dalam dan luar negeri hadir.
Hingga diskon besar mainan selama pameran.
Tak ketinggalan cosplay tokoh serial TV Jepang.
Pameran akan berlangsung hingga Minggu 12 Februari 2017 esok.
Berlangsung di Balai Kartini, Jakarta selama 2 hari. Dan produser lapangan CNN Indonesia, Desi Aritonang, saat ini di Balai Kartini, Jakarta. Halo, selamat siang Desi. Desi, seperti apa suasana di sana? Apakah sudah ramai? Saya lihat di belakang Anda sudah ramai sekali. Apa itu panitia atau justru pengunjung? Ya, benar sekali Iqbal, memang untuk ke-13 kalinya Jakarta Toys and Comics Fair 2017 kembali digelar di Balai Kartini.
Dan sejak dibukanya pintu tiket masuk jam 10 tadi pagi.
Sudah langsung membludak banyak sekali pecinta toys and comics yang hadir.
Tak hanya dari Jakarta, mungkin dari berbagai daerah.
Dan memang tadi harga tiket masuknya dikenakan bandrol sekitar Rp50.000.
Namun itu tak menjadi halangan bagi para pecinta Toys and Comics untuk datang ke sini.
Karena memang sudah ditunggu-tunggu tiap tahunnya selalu.
Pada acara ini. Dan uniknya pantauan kami tadi, demografi dari pengunjung di sini memang bukan anak-anak.
Memang bukan anak-anak yang tampak di sini banyak.
Karena memang banyak orang dewasa yang lebih meminati toys and comics di sini.
Dan untuk beberapa brand di sini, Iqbal, yang boleh saya bagikan adalah untuk
Toysnya sendiri kita tahu ada berbagai merek seperti Lego.
Kemudian ada produk dari Star Wars yang menampilkan robot-robotnya yang memang kita tahu semua sudah menjadi ikon.
Dan banyak peminatnya untuk Star Wars.
Kemudian juga ada Gundam, ada Hot Wheel, dan ada juga Tomica.
Untuk permainan yang memang diminati oleh para pemuda.
Dan untuk cosplay juga tak kalah menarik karena dari serial Jepang.
Tokoh-tokoh seperti ada Sailor Moon, kemudian ada Dragon Ball.
Dan juga Power Rangers akan meramaikan cosplay selama 2 hari di sini.
Dan tak ketinggalan ada World Icon Cosplay dari Australia.
Katiuska Moonfox yang memang sudah ditunggu-tunggu oleh para pecinta cosplay tanah air.
Dan di sini Jakarta Comics and Toys Fair 2017 diramaikan oleh sekitar 250 peserta.
Baik berasal dari distributor maupun independen atau penjual independen, Iqbal.
Dan Iqbal mungkin bisa datang ke sini sampai besok karena memang.
Sale-sale yang diberikan pada bazar di Jakarta Toys and Comics Fair ini cukup fantastis.
Wah, lumayan sekali, Desi.
Desi, lalu kalau menurut pantauan Anda, sebenarnya yang paling menarik perhatian Anda itu mainan seperti apa?
Dan yang menjadi tren tahun ini mainan apa sih, Desi?
Ya, memang kalau kita tahu perkembangan digital.
Iqbal, sangat mempengaruhi produsen mainan juga.
Tak hanya di aspek kehidupan, tetapi di dunia mainan juga teknologi akan terus berkembang.
Di mana tren digital dan elektronik memang akan mempengaruhi tren mainan di tahun 2017.
Kalau di tahun 2016 pantauan kami di Asosiasi Produsen Mainan Indonesia.
Memang masih menggunakan mainan yang berdasar remote control.
Dan 2017 akan meningkat lagi, kita akan bisa mengetahui akan ada boneka.
yang mungkin diperkenalkan
Bisa diterbangkan menggunakan drone.
Kemudian ada juga robot yang bisa digerakkan oleh sensor tubuh.
Berserta juga Bluetooth misalnya.
Dan ini memang akan terus berlanjut di tahun-tahun sebelumnya.
Masih terus akan berkembang di sektor mainan yang berdasarkan elektronik dan digital.
Dan ini akan menarik sekali, Iqbal, karena sampai 2 hari ini akan banyak sekali pertunjukan.
Ataupun produk-produk yang mungkin dihadirkan, teknologi baru yang akan mungkin dihadirkan.
Sampai 2 hari penyelenggaraan.
Terima kasih Desi Aritonang dari Jakarta Toys and Comic Fair 2000.